Seorang guru yang berboncengan dengan muridnya selamat usai sepeda motor yang mereka kendarai tertimpa sebuah atap bangunan berbahan baja ringan yang terbang tertiup angin Rabu siang.
Kejadian ini terjadi di Duren Sawit, Jakarta Timur.
Dua korban sempat mendapatkan pertolongan pertama dari klinik Al-Falah sebelum dirujuk ke Rumah Sakit Premier Jakarta Timur karena mengalami luka di tangan.
Minibus rusak di bagian depan usai tertimpa tiang listrik di Jalan Rawasari Selatan, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Peristiwa bermula saat pemilik kendaraan bersama dua penumpang lain parkir di pinggir jalan untuk mendaftar berobat ke rumah sakit.
Tiga orang yang berada di dalam minibus dilaporkan selamat.
Sementara aliran listrik yang belum padam membuat petugas pemadam kebakaran harus menunggu petugas PLN sebelum mengevakuasi tiang listrik tersebut.
Hujan deras dan angin kencang yang mengguyur kawasan ibu kota juga membuat sebuah pohon beringin setinggi 10 meter tumbang hingga menimpa sebuah warung di kawasan Rawasari, Jakarta Pusat.
Sejumlah sepeda motor yang tengah terparkir juga tertimpa pohon.
Dilaporkan tidak ada korban jiwa atas kejadian ini.